Ya, kita ke informasi berikutnya ini terkait Presiden Republik Indonesia Joko Widodo yang menghadiri acara peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia yang dilaksanakan secara virtual pada 16 Desember 2020.
Peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia ini sekaligus menjadi evaluasi pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin setelah dua menterinya tersangkut kasus korupsi.
Dalam sambutannya, Presiden mengatakan ada beberapa kunci dalam pencegahan korupsi, di antaranya adalah pembangunan sistem, reformasi birokrasi, pengawasan, dan pendidikan bagi generasi muda. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Acara Hari Anti Korupsi ini sempat mengalami gangguan akibat padamnya listrik di lokasi utama peringatan di Gedung KPK Jakarta. Di antaranya kita membangun program pilkada berintegritas.
Gangguan teknis jaringan listrik terjadi saat Ketua KPK Firli Bahuri sedang berpidato.
Meski listrik sempat padam di gedung KPK, Presiden Joko Widodo berpesan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk tidak memadamkan semangat dalam memberantas tindak pidana korupsi.
Saya berharap dengan langkah-langkah yang sistematis, yang sistemik dari hulu sampai hilir, kita bisa lebih efektif memberantas korupsi.
Meskipun listrik di KPK padam, tapi pemberantasan korupsi tidak boleh padam.
Peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia ini juga menjadi cemeti bagi evaluasi akhir tahun pemerintah Jokowi.
Jokowi Ma'ruf Amin, mengingat ada dua kasus yang menjadi noktah merah dalam catatan kinerja Kabinet Jokowi.
Akhir November lalu, Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo dicokok KPK dengan dugaan tersangkut kasus korupsi pengadaan benih lobster.
Tak berselang lama, awal Desember, Menteri Sosial Juliari Batubara menyusul sebagai tersangka kasus rasuah.
Juliari diduga menerima 17 miliar dari pengadaan dana bansos penanganan COVID-19 di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.